Tante akan masuk ke hati kamu dan menggantikan mama kamu. Dan perlahan-lahan ke hati papa kamu juga. Mbak Lila? Astagfirullahaladzim. Ya Tuhan, Sita. Sita, sini sayang. Masya Allah. Ya Allah. Bu. Bu.
Astaga, ada apa ini, Lila? Enggak, Tante. Tadi kayaknya lilin ini jatuh ke
Ketabrak meja dan hampir kebakaran, Tante. Ya Allah. Aduh. Untung ada kamu, Lila. Kalau enggak pasti ada apa-apa sama Sita. Makasih ya, La. Makasih.
Terima kasih ya, Lila.
Aduh, entah gimana nasib Sita kalau nggak ada kamu yang menyelamatkan.
Aku sama si tahu tanggung ini sama kamu.
Supaya Sita lebih aman, gimana kalau malam ini tidur sama saya aja?
Jelas boleh dong.
Lagian, kita semua harus akuin kan.
Gak ada yang bisa lebih baik menghibur dan menjaga Sita.
Harusnya aku nggak sedih seperti ini.
Malahan harusnya aku berterima kasih karena Mbak Lila merawat Sita.
Tante gak pernah menyangka kalau Tante akan ngerasain semua ini.
Kebahagiaan yang pernah mama kamu rasain.
Akhirnya Tante rasain juga.
Dan Tante gak akan pernah ngelepasin ini lagi.
Perlahan-lahan, Tante akan masuk ke hati kamu.
dan menggantikan mama kamu
Dan menggantikan
Raka.
Dan perlahan-lahan ke hati papa kamu juga.

Perlahan-lahan, Tante akan masuk ke hati kamu.
Dan menggantikan mama.
dan menggantikan mama kamu
Kamu tahu nggak?
Dulu mama kamu tuh pernah ngerebut semuanya dari aku.
Dia ngerebut semuanya.
Tapi kamu gak usah khawatir.
Aku gak akan ngebiarin itu lagi terjadi.
Karena Mama Dewi udah gak ada di sini.
Kok Mbak Lila ngomong seperti itu?
Maksudnya apa, Mbak?
Mbak Lila mau ngerebut Sita dan Andre dari aku.
Mbak Lila kok tega sih?
Dan aku nggak bisa ngebiarin Mbak Lila ngerebut semuanya dari aku.
Aku harus bangun. Bangun. Bangun.

Semuanya. Ya Allah, aku
Dewi, bangun.
Aku mohon ya Allah.
Sampai kapan aku harus seperti
Apa kamu gak berlebihan?
Dewi itu sedang koma.
Tapi aku beliin ini buat dia.
Ini khusus buat dia, Lila.
Dan aku mau dia itu nyicipin kue ini.
Dre, aku tahu kamu sangat mencintai Dewi.
Tapi sampai kapan kamu nggak bisa menerima kenyataan?
Kalau Dewi tuh nggak seperti dulu lagi, Ndre.
Dewi suatu saat akan sadar.
Dan aku yakin itu.
Kamu jangan sembarangan ngomong, Lila.
Karena kamu terlalu mencintai Dewi, Andre.
Dokter yang bilang.
Sebenarnya Dewi udah meninggal kan?
Dokter yang menyarankan.
Supaya kita merelakan Dewi.
Udah berapa kali dia menyarankan itu, Andre.
Apa maksud ibu ngomong seperti itu, Bu?
Ibu menyuruh Andre untuk melepas alat bantu Dewi.
Ibu tadi mau membunuh Dewi, Bu.
Tapi dokter bilang.
Kalau sebenarnya Dewi udah meninggal.
Dewi itu belum meninggal, Bu.
Dewi itu masih hidup.
Ibu lihat sendiri dia.
Dia masih bernafas kan, Bu?
Kalau Ibu tanya sama saya,
Saya tidak akan pernah untuk melepaskan alat.

Gak akan pernah. Udah, Ibu, udah, Ibu.
Teh Dewi.
sampai kapanpun bu
Sih.
Aku setuju apa yang dibilang Ibu Halimah.
Selama Dewi itu masih bernafas,
Dia itu masih hidup.
Dan suatu saat dia itu akan kembali, aku yakin.
Dan gak ada yang boleh bilang dia itu udah meninggal.
gak ada yang boleh bilang
Boleh bilang.
Kalau omongan saya tadi.
Jadi memancing keributan.
Dia sekarang tuh sedih terus.
Dan kehilangan semangat hidupnya.
Kamu nggak salah kok, La.
Cuma ibu kesel aja sama Ibu Tanti.
Kesannya dia itu mau mengakhiri hidupnya Dewi.
Bu, jangan salah tanggap dulu.
Ibu kan tahu Tante Tanti itu kayak apa.
Tapi sebenarnya dia tuh sayang banget sama Dewi.
Dan Lila juga yakin semua orang di rumah ini sayang sama Dewi.
Jadi ibu nggak boleh mikir yang enggak-enggak.
Saya permisi dulu.
Makasih banyak ya, La.
Ibu nggak tahu bagaimana kalau ibu menghadapi masalah ini sendiri tanpa kamu.
Terima kasih juga kalau kamu sudah mengurus Sita semuanya.
Saya ke dalam dulu tuh.
Kenapa sih, Ma?
Kok sampai sekarang Dewi belum sadar juga ya?
Tuh, biar mama khawatir sama dia.
Makanya jadi orang itu jangan suka sok tahu.
Ingin tahu aja urusan orang lain.
Tukang bikin masalah.
Makanya tuh gitu.
Untung belum mati.
Bentar lagi kali ya.
Memangnya Dewi itu pernah bikin salah apa sih sama Mama?
Kamu lupa, sayang, berapa kali dia menyakiti hati kamu.
tapi sekali lagi aku ingetin sama mama ya itu bukan salah dewi
itu bukan salah dia
Itu salah aku sendiri.
Lagian sebelum Mama nyela-nyela Dewi lagi, sebaiknya Mama ingat-ingat deh.
Kalau bukan karena dia, kita udah diusir dari rumah ini, Ma.
Emangnya Mama mau tidur di kolong jembatan?
Tidur di kolong jembatan.
Nggak ada pilihan lain.
Kamu harus mengikuti terapi di Jakarta.
Menangani anak dengan kondisi khusus seperti Lara ini.
Memang perlu penanganan yang khusus pula.
Terus biayanya gimana, Dok?
Begini saja, saya akan memberikan surat rekomendasi.
Agar kamu bisa mengikuti terapi itu dengan gratis ya.
Nanti kita ke Jakarta ya. Sepertinya keadaan
Tapi aku heran.
Andre begitu.
Saat itu tiba, Andre pasti akan memutuskan untuk mengakhiri semua ini.
Dan memulai semuanya dengan yang baru.
Dan itu bersama aku tentunya.
Sampai pada saat waktunya tiba.